Dubes RI Den Haag menyerahkan credentials atau surat kepercayaan kepada Raja Belanda Willem Alexander pada Rabu pagi.
Dubes Mayerfas dijemput oleh Kerajaan Belanda menggunakan kereta kuda setiba di istana.
Lagu Indonesia Raya mengiringi langkah Dubes menuju ke dalam gedung.
Selain menyerahkan surat kepercayaan, Dubes Mayerfas menyampaikan salam hangat dari Presiden Joko Widodo kepada Raja.
Serta apresiasi atas kunjungan Raja dan Ratu Belanda ke Indonesia Maret 2020 lalu.
Kunjungan tersebut menghasilkan komitmen bisnis senilai 1 miliar dolar Amerika Serikat setara 14 triliun rupiah.
Kerjasama tersebut untuk bidang kesehatan, maritim, agrikultur, dan pengelolaan air.
Di samping membicarakan hubungan bilateral kedua negara, Dubes Mayerfas juga menyampaikan harapan.
Untuk memperkuat kerjasama di bidang ekonomi dan menghadapi pandemi COVID-19.
Setelah menyerahkan kredensial kepada Raja, Dubes RI Den Haag juga dijadwalkan untuk menyerahkan kredensial.
Kepada Direktur Jenderal OPCW.